Sejumlah orang melaporkan pendakwah Bahar bin Ali bin Smith ke Polda Metro Jaya terkait dugaan penghinaan terhadap simbol negara.
Bahar Smith melontarkan pernyataan soal Jokowi dan tersebar di media sosial dalam bentuk video.
Seperti dikutip cnnindonesia.com, Bahar Smith melontarkan pernyataan soal Jokowi dan tersebar di media sosial dalam bentuk video.
Dalam video yang berdurasi sekitar 60 detik itu, Bahar menyebut Jokowi sebagai pengkhianat negara dan rakyat.
Ia juga menyebut Jokowi sebagai seorang banci dan menyerukan untuk membuka celananya.
Salah satu pelapor bernama Muannas Al-Aidid, Ketua Umum Cyber Indonesia yang juga politikus dari PSI.
Melaporkan Bahar Smith ke Polda Metro Jaya.
Laporan yang dilayangkan itu diterima oleh Polda Metro Jaya.
Saya tanya, umat Islam cari musuh tidak? Tidak. Orang Jawa, hei, polisi harusnya adil, harusnya jadi wasit.
Ya, tidak bisa dipungkiri topik mengenai politik atau kebangsaan memang kerap menjadi salah satu bahan dakwah para ulama dan para pemuka agama dalam menyampaikan pesan-pesan keagamaan.
Kendati politik itu memang cenderung kita maknai sebagai sebuah persaingan, perebutan kekuasaan, pertarungan yang keras.
Narasi pesan politik yang disampaikan di mimbar dakwah sudah seharusnya sih berisi pesan.
Yang sejuk, damai, dan kalaupun ada unsur kritik, haruslah kritik yang konstruktif dan membangun.
Namun rasanya, atau itu rasa saya, apa rasa orang lain, apa rasa Anda juga.
Belakangan ini suasananya cenderung berbeda ketika panasnya pertarungan politik pemilu turut berimbas pada panasnya narasi dakwah oleh sebagian pihak.
Saya tidak bisa bilang bahwa semuanya, tapi hanya sebagian, mungkin sebagian kecil.
Salah satunya kasus Bahar bin Smith yang dituding melakukan penghinaan dalam ceramahnya.
Politikus melihat situasi seperti ini? Itu tadi bukan monolog saya, tapi kita akan mengulasnya bersama para politisi yang sudah bersama saya malam hari ini.
Ada Bang Muanas Al-Aidid, politikus dari Partai Solidaritas Indonesia. Terima kasih Bang Anas sudah datang.
Kemudian ada Kang Pipin Sopian, politikus dari Partai Keadilan Sejahtera. Terima kasih Kang Pipin.
Sudah datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita bicara mengenai sengaja kita tidak undang ulama, tapi kita undang para politisi di sini untuk
Melihat ini dari perspektif yang lain supaya lebih jernih, supaya kita bisa lihat dari kacamata yang lain.
Saya mau ke Bang Anas dulu. Bang Anas katanya melaporkan Bahar bin Smith ke Polda Metro Jaya.
Bagaimana ceritanya, Bang? Apa yang Anda resahkan sebenarnya dari ceramahnya?
Ya, jadi kemarin hari Rabu itu sore kita putuskan untuk melaporkan ceramahnya Habib Bahar.
Dengan pertimbangan bahwa sudah ramai di media sosial karena hampir pada hari itu.
Publik sudah cukup tahu sebelumnya pun, satu hari sebelumnya pun sudah ramai di media sosial.
Kemudian ada salah satu saksi kami mengirimkan itu ke saya tentang linknya beredar.
Saya cek di media sosial memang sudah cukup ramai.
Dan beberapa pihak mendesak agar kita melaporkan gitu.
Nah, akhirnya kita memutuskan kemudian melaporkan.
Dan kita melihat bahwa video-video itu saya kira sangat menyedihkan gitu.
Mengerikan karena yang disampaikan dalam pidato, dalam ceramahnya itu pertama adalah.
Soal masalah penghinaan.
Ya, terhadap misalnya Pak Jokowi gitu.
Yang mengatakan bahwa kalau ketemu Pak Jokowi kemudian dibuka celananya.
Kemudian jangan-jangan dia hate, jangan-jangan dia banci.
Saya kira bahwa ini adalah bukan bentuk kritik gitu loh.
Ini juga merupakan satu rangkaian tindak pidana.
Ada pasal yang kemudian mengatur itu.
Misalnya ada sebagian orang kemudian melaporkan, kalau kita melaporkan ada pasal 207 itu.
Tentang penghinaan kepala negara.
Tetapi saya kira poinnya bukan.
Persoalan Pak Jokowinya yang menjadi persoalan saya.
Nah, dibalik runtutan pernyataan lainnya adalah ketika dia kemudian menyebut bahwa.
Yang makmur adalah yang makmur bukan rakyat.
Yang makmur adalah Cina, kafir, antek asing, barat, semua segala macam.
ada kalimat kalimat itu
Ada kalimat itu.
Itu yang apa namanya kita sudah buat transkripnya dan kita sudah sampaikan kepada Polda Metro Jaya.
Kemudian ada penyebutan lainnya adalah masalah soal pribumi.
Bahwa pribumi menjadi budak di negeri sendiri, kelaparan.
Nah, jadi terkesan ini bukan dakwah yang kemudian menyejukkan.
Malah lebih tim ses gitu loh.
Lebih tim ses atau seolah-olah kayak mendukung pasangan calon lain kemudian dengan menyerang pasangan calon lain.
Inilah yang saya kira bahwa konten pernyataan itu adalah bertentangan dengan pasal 40.
Undang-Undang Nomor 40 tahun 2008 tentang penghapusan diskriminasi ras dan

Karena tidak boleh kita menggunakan dikotomi Cina, pribumi dan segala macam.
Karena itu sudah dihilangkan, yang adalah warga negara Indonesia.
Tapi dalam berdakwah kan mengkritik juga hal yang.
Itu yang kita bilang, apakah ini bentuk kritik?
Tolak ukurnya apa sih kalau kritik gitu loh?
Kalau tolak ukurnya kemudian orang mengatakan bahwa misalnya seorang kepala negara kemudian dikatakan harus pakai
harus dibuka celananya head kemudian dituding banci

nah kemudian misalnya mendikotomikan antara seolah olah ada etnis tertentu yang merasa dikayakan
nah kemudian misalnya mendikotomikan antara seolah olah ada etnis tertentu yang merasa dikayakan
Sementara pribumi kemudian dihinakan, ini kan bentuk-bentuk memecah belah persatuan.
Yang Anda kritik itu narasinya, konten kalimatnya, diksinya, atau forumnya?
Kalau misalnya ini kan Anda sudah tahu ini forum keagamaan atau forum ceramah atau forum politik.
Iya, itu maksudnya tegas-tegas saja gitu loh. Nggak usah.
Itu forum apa dari investigasi Anda?
Iya, terkesan bahwa ini adalah seolah-olah sedang memperjuangkan pasangan calon presiden tertentu.
Karena dalam rangka dalam suatu.

Dengan kemudian berlindung seolah-olah sebagai pendakwah.
Nah, ini kan yang kemudian kita khawatirkan gitu loh.
Yang pasti bahwa yang ingin kita sampaikan kepada publik, kenapa kemudian kita melaporkan?
Narasi memecah belah itu sangat berbahaya.
Dan ada undang-undang yang kemudian mengatur ancaman pidananya itu di atas 5 tahun.
Nah, ini yang kemudian tidak boleh terjadi lah.
Saya kira kemudian memang proses hukum harus kemudian berjalan.
Dan ini bukan hal baru loh.
Dari beberapa media sosial yang kemudian kita lihat.
Konten-konten yang kemudian.
Dikirimkan misalnya beredar soal ceramahnya Habib Bahar itu.
Penuh dengan sumpah serapah, cacimaki, kebencian, dan itu loh yang kita kemudian melihat.
Artinya biarkan saja sekarang ini pada proses hukum.
Kemudian ini bisa menjadi pembelajaran buat siapa pun termasuk kita semua itu.
Oke, itu dari perspektif Anda sebagai pelapor.
Saya mau lihat dari ini kan dalam suasana politik.
Tadi kontennya juga mengandung konten politik gitu, seperti kata Mas Anas.
Yang pertama, saya kira yang penting adalah.
Jangan seakan-akan ketika misalnya beliau Habib Bahar.
Menyampaikan itu kemudian dibawa-bawa itu misalnya atas permintaan misalnya.
Atau dukungan dari kubu Prabowo Sandi.
Karena memang itu misalnya tadi Bang Anas mengatakan bahwa.
Kayaknya menguntungkan Prabowo Sandi gitu.
Kami berkomitmen bahwa sebagai kami dari PKS dan juga dari Prabowo Sandi.
Punya komitmen bahwa kita ingin pemilu yang damai.
Kita ingin kehidupan politik kita itu kondusif untuk apa?
Melahirkan pemilu yang sukses.
Melahirkan pemimpin yang baik.
Dan kalau kami melihat misalnya.
Kami tentu tidak menghendaki adanya ujaran kebencian.
Di mana pun, siapa pun yang melakukan itu.
Kami ingin tegak hukum itu ditegakkan.
Termasuk kalau Anda melihat apa konten narasi yang dilakukan oleh
Kira ujinya adalah di proses hukum.
Dan tentu kami ingin keadilan.
Jadi tidak hanya misalnya yang mengkritik kepada pemerintah, kepada Pak Jokowi.
Kemudian itu dilaporkan, ramai di media, kemudian akhirnya ditersangkakan.
Tetapi ketika.
Mengkritik presiden saja gitu.
Yang mengkritik, yang tidak mengkritik presiden, tetapi memang pendukung presiden.
Ketika melakukan ujaran kebencian, ketika melakukan hoax itu dibiarkan saja misalnya.
Kasusnya sebetulnya banyak.
Banyak di antara kita, mohon maaf, para pendukung Prabowo Sandi.
Dari kalangan ulama dan umat itu mempertanyakan keadilan itu.
Misalnya ketika kasus misalnya Faisal Asegaf.
Kemudian apa.
Victor Laiskodat. Kemudian ada juga Denny Siregar.
Yang jelas-jelas sudah ada buktinya mereka melakukan ujaran kebencian, menyebarkan hoax dan sebagainya.
Ketika dilaporkan oleh misalnya aliansi santri, tetapi tidak diproses secara hukum, tidak menjadi tersangka mereka.
Nah, sebetulnya posisinya kalau kita inginnya adalah.
Yuk, kalau memang mau hukum ini ditegakkan bagi siapa pun.
Maka siapa pun yang melakukan ujaran kebencian, yang menyebarkan hoax itu diproses secara hukum.
Jadi posisi kami.
Dan kami punya visi, misi, dan program aksinya Prabowo Sandi apa?
Kami ingin supremasi hukum itu tegak, transparan, tidak pandang bulu.
Dan satu lagi, kami ingin menghindari hukum, penegakan hukum menjadi alat kekuasaan untuk membungkam rakyat.
Nanti kita akan masuk ke fokus ke situ, bagaimana penegakan hukum, bagaimana kemudian ruang dakwah tidak diisi intrusi, ini kayak semacam abrasi.
Intrusi air laut, tapi dalam hal yang quote unquote agak jelek.
Tapi dalam konten yang tadi diresahkan Bang Anas, Anda setuju bahwa itu punya masalah atau enggak?
Ya, saya kira silahkan diproses secara hukum.
Jadi kalau memang itu misalnya semacam ujaran kebencian, saya kira kita menghormati proses hukum yang dilakukan.
Sebagaimana juga harusnya memang Bang Muannas juga memproses hukum misalnya Faisal Assegaf.
Kemudian Victor Laiskodat, kemudian misalnya Bang Ade Armando, kemudian Denny Siregar.
Yang juga menyampaikan ujaran kebencian yang juga mungkin luput dilaporkan oleh Bang Anas.
Oke, Bang Anas, kenapa Anda juga, Anda lihat bahwa ada ketidakadilan, ada pilih kasih dalam penegakan hukum.
Terutama dalam laporan-laporan ujaran kebencian.
Lebih asik dijawabnya, saya akan kasih kesempatan Anda untuk pikir-pikir. Kami akan segera kembali saat lagi.
Sebenarnya topik dialog kita hari ini bagaimana kita semua sepakat dan berupaya untuk menghindari ruang-ruang dakwah.
Ruang-ruang dakwah keagamaan, ceramah keagamaan dari intrusi-intrusi politik kebencian yang sama-sama pasti kita setuju kita tidak inginkan.
Tapi yang menarik tadi Kang Pipin apa namanya justru mengungkapkan banyak fakta-fakta terkait dengan hate speech atau ujaran kebencian juga.
Dari kubu Bang Anas sendiri banyak juga ternyata yang tidak diproses katanya.
Jadi polisi ini.
Ya, tebang pilih.
Tebang pilih, oke.
Di rezim ini memang tebang.
Keluar dari mulutnya Gimana Bang Anas?
Iya, jadi gini. Saya itu sebetulnya pribadi ya, karena memang saya punya satu lembaga yang memang concern terhadap hoax dan hate speech.
Jadi tuduhan Kang Pipin itu bagi saya terlalu berlebihan. Kenapa?
Kalau kemudian misalnya dianggap memposisikan diri seolah olah adalah play victim sebagai korban akibat ketidakadilan dari proses misalnya selama pemerintahan Pak Jokowi, itu juga tidak betul.
Ingat bahwa pertama adalah.
Misalnya kita mencatat dalam kasus-kasus yang kemudian misalnya menyerang pemerintah, itu juga banyak yang kemudian tidak berjalan.
Contoh misalnya satu, kasus misalnya Egy Sujana, ya, yang kemudian dilaporkan berbagai pihak dalam kasus penistaan agama itu juga sampai detik ini nggak ada apa namanya perkembangan dan sama sekali tidak berjalan kaitan masalah ketuhanan yang Maha Esa.
Kemudian yang kedua adalah soal Rocky Gerung juga yang pernah dilaporkan. Masalah kitab suci fiksi.
Itu juga tidak ada persoalan.
Kemudian yang ketiga ada kasusnya Pak Amin misalnya soal masalah dikotomi Partai Allah melawan Partai Setan.
Itu juga pernah dilaporkan. Itu juga kemudian sama.
Anda semua yang melaporkan itu? Kebanyakan Anda?
Iya, ada kita, ada masyarakat, tetapi kita punya data itu gitu loh.
Nah, kemudian misalnya kasusnya salah satu ustadz muda, Evi kalau tidak salah, yang kemudian pernah menuding sebagai nabi sesat.
Itu juga sama sekali tidak berjalan.
Bahkan kemudian di SP.
Tiga gitu, saya nggak tahu. Tapi kan itu jelas.
Kemudian yang keempat misalnya ada kasus misalnya Haikal Hasan gitu.
Yang pernah menyebut Habib adalah seorang keturunan kafir gitu.
Itu juga sama sekali belum berjalan.
Nah, kemudian misalnya kalau tadi tiga mungkin saya bisa sebutin hampir.
saya juga siap
Tapi ini yang kita maksud.
Kita nggak mau banyak-banyakan kasus ya, tapi intinya bagaimana?
Artinya gini, jangan membangun narasi kepada publik bahwa seolah-olah ada ketidakadilan.
Seolah-olah kubu yang di sini diproses, kubu sebelah sini tidak proses.
Nggak seperti itu.
Tapi Anda setuju bahwa kedua pihak sebenarnya memproduksi ujaran kebencian yang haram, tidak sehat bagi demokrasi?
Dan itu bisa saja terjadi.
Tapi definisi kedua belah pihak itu harus dipahami bahwa misalnya kalau kita menyebutkan kedua belah pihak.
Berarti itu menjadi bagian.
Bagian dari tim kampanye.
Tim kampanye gitu.
Ini kan sebetulnya hanya misalnya pendukung begitu ya, antara pendukung Pak Prabowo dengan Pak Jokowi gitu.
kalau kita mencermati berbagai kasus ini sebetulnya selalu masyarakat itu terutama ulama itu
terus kita mencermati berbagai kasus ini sebetulnya selalu masyarakat itu terutama ulama itu

Ini banyak mendukung Pak Prabowo adalah mempertanyakan memang apakah memang hukum ini menjadi alat kekuasaan untuk menekan dan supaya akhirnya mereka itu atau pihak tertentu terutama ulama yang supaya mendukung pihak Pak Jokowi gitu.
Jadi ketika itu semacam dipaksakan begitu ya.
Nah, maksudnya disebut juga contohnya misalnya apa gitu loh.
Gitu loh. Lagi-lagi.
Misalnya kalau kita.
Melihat beberapa kasus.
Kasus yang terjadi.
Proses selanjutnya. Bagaimana dengan kasus-kasus lain yang tadi juga disebutkan oleh Bang Anas misalnya, pendukung-pendukungnya apa namanya Pak Jokowi juga, apa namanya Pak Prabowo misalnya juga tidak.
Poin yang ingin kami sampaikan adalah kami.
Ingin hukum itu tegak bagi siapa pun.
Jadi jangan sampai misalnya.
Hukum itu menjadi alat kekuasaan.
Kalau ini misalnya mengkritik.
Presiden misalnya tadi melakukan.
Dugaan penghinaan kepada presiden.
Kemudian diproses, tetapi.
Kemudian yang lain tidak begitu.
Jadi kami ingin tegaknya hukum ini.
Betul nggak sih Mas Anas?
Transparan, tidak tebang pilih.
Kalaupun misalnya ada dari kubu kita melakukan.
Kesalahan, melakukan tindak pidana.
Saya kira silahkan diproses secara hukum.
Asalkan fair bagi kita.
Termasuk yang baru saja dilaporkan oleh Mas Anas.
Tidak ada persoalan. Silakan. Setuju.
Saya kira prosesnya adalah.
Muaranya ada di penegakan hukum.
Itulah apa namanya titik tekan.
Dari kami, dari Prabowo Sandi.
Baik, kita kembali ke.
Mas Anas ada yang mau ditanggapi dulu sebelum kita.
Gini, yang pasti bahwa kita punya semangat yang sama.
Bahwa ketika orang misalnya melakukan satu tindak pidana.
Gitu, apalagi kemudian ini bisa berimplikasi bagi.
Kepentingan orang banyak, maka proses hukum.
Kemudian menjadi instrumen kan.
Untuk bisa menyelesaikan. Nah, tapi saya juga
Misalnya gini, jangan sampai kemudian juga membangun narasi.
Kalau kemudian tidak diurus berarti.
Misalnya dianggap bahwa.
Seolah-olah dituduhkan kepada rejim tertentu.
Kita tahu bahwa proses hukum itu kan sifatnya berdiri sendiri.
Nggak ada urusannya gitu loh dengan masalah.
Dengan masalah Pak Jokowi, jangan juga.
Kemudian dihubungkan seolah-olah.
Ini juga kan seolah-olah ada sebuah kepentingan politik.
Pengalaman kita ya sebagai pelapor.
Kita tuh mengawal kasusnya.
Jadi jangan modelnya ngelapor kemudian ditinggal.
Ngadirin ahli juga nggak bisa.
Bantu juga tiba-tiba langsung menuding polisi.
Bahwa seolah-olah kasusnya tidak diurus.
Nah, itu juga nggak fair.
Kalau menurut kita gitu loh. Jadi memang harus ada.
Tapi Anda lihat.
Dari penegak hukum dengan kita sendiri. Anda lihat polisi tetap berlaku.
Imparsial dalam apa pun.
Apa namanya ujaran kebencian.
Kasus-kasus yang dilaporkan. Dari berapa data yang kita miliki.
Bahwa semua berjalan kalau memang juga melakukan tidak.
Kalau itu yang menjadi
Kemudian bisa terjebak dalam persoalan.
Artinya kalau saya simpulkan dua-duanya punya keresahan yang sama.
Satu juga bilang kubu sebelah juga.
Kasusnya nggak diungkap. Tapi apakah kita punya keresahan yang sama?
Keagamaan ini juga ada keresahan lainnya.
Kemudian kalau kita baca di media sosial.
Panoramanya kok banyak yang menyesalkan.
Sebenarnya bagaimana ruang-ruang keagamaan.
Ruang-ruang ceramah itu.
Disusupi atau diproduksi.
Sebelum ke Kang Pipin.
Iya, kalau kita sih sebetulnya bisa dijadikan patokan juga.
Banyak kok lomba-lomba yang sebetulnya menurut kita adalah.
Rahmatan lil alamin yang kemudian mereka.
Memang memberikan dakwah sejuk. Misalnya ada Habib.
Yang etnis Tahrim yang punya kitab.
Yang punya prestasi segala macam, punya karya.
Kan ada Gusmus, ya, kemudian ada.
Kiai Said, ada berbagai.
Dulu kan itu bisa yang kemudian misalnya.
Dijadikan sebagai patokan gitu loh.
Tapi fenomenanya Anda lihat seperti apa saat ini?
Apakah memang banyak yang memakai
Forum-forum keagamaan untuk Banyak.
Pesan politik dengan hal yang.
Kritik tidak konstruktif misalnya. Ya itu.
Itu yang kemudian berbahaya.
Kita juga nggak mau kemudian misalnya.
Agama tertentu kemudian dijadikan.
Sebagai alasan padahal.
Ada kepentingan politik.
Narasinya yang Anda temukan biasanya seperti apa, Bang Anas? Narasi-narasinya.
Diksi-diksi yang biasa Anda temukan seperti apa?
Iya, misalnya kemudian tidak fair.
Menyerang pasangan calon tertentu.
Kita tidak bisa melepaskan ya Bu, ini kan sedang dalam situasi politik.
Kalau kemudian menyerang pasangan tertentu.
Misalnya kemudian memerintahkan, bahkan ada loh.
Satu kemudian misalnya kita temukan.
Beberapa video yang ceramahnya itu.
Kemudian mendukung pasangan calon tertentu.
Nah, ini juga kemudian nggak fair.
Memecah belah. Padahal tugas pendakwah adalah saya kira.
Bagaimana bisa menyejukkan.
Bahwa perbedaan pilihan ini adalah hal yang biasa.
Jangan karena persoalan 5 tahun.
Kemudian bisa mengoyak persatuan.
Dan memecah belah kita. Nah, itu yang harusnya kemudian.
Saya kira dan itu tidak bisa.
Hanya ditujukan kepada misalnya.
Forum-forum dakwah muslim ya.
Saya kira forum-forum dakwah agama lain juga sama ya.
Kalau kita misalnya contoh kayak.
Ujaran kebencian, melakukan fitnah.
Hoax yang luar biasa kepada.
Berbagai partai bahwa kami sebagai.
Itu dalam forum keagamaan atau forum politik?
Saya kira itu kan mayoritasnya memang saya.
Yang saya lihat adalah memang non muslim begitu ya.
Terus kemudian menyampaikan hal yang.
Tidak benar tentang ajaran yang ada.
Dalam Islam gitu. Dan poinnya.
Adalah keadilan bagi semua.
Jadi kalau tadi misalnya Mas Anas melihat.
Pokoknya sudah fair dan sebagainya.
Kalau misalnya sudah fair, maka sebetulnya.
Masyarakat tidak lagi akan mempertanyakan.
Kenapa kami selalu membawa adil.
Dan makmur, keadilan bagi semua.
Salah satunya adalah penegakan hukum.
Kami ingin kalau misalnya.
Dan Sandi ke depan memerintah, maka siapa pun.
Akan diproses secara hukum.
Ketika melakukan pelanggaran.
Tetapi kalau memang tidak, memang harus dibersihkan itu.
Tapi kalau kita bicara mengenai
Forum-forum keagamaan seperti ini kan.
Yang dilaporkan adalah dianggap itu.
Forum keagamaan dilakukan oleh.
Para pendakwah misalnya gitu. Apakah Anda
Lihat fenomena kecenderungan itu.
Ada atau memang itu hanya keresahan?
Mas Anas dan kawan-kawan saja.
Misalnya. Peluang itu terjadi ada.
Di tahun-tahun politik dan kalau kita.
Meng-capture tuh ada, termasuk.
Juga misalnya yang menyatakan misalnya.
Ada forum keagamaan yang menyatakan bahwa.
Tidak boleh mengkritik pemerintahan.
Itu hukumnya haram misalnya.
Itu kan diuntungkan siapa?
Kubunya Pak Jokowi.
Dan itu saat ini sedang beredar videonya.
Apa namanya, di WhatsApp dan.
Media sosial begitu. Jadi.
Saya kira memang kita harus arif dan
Bijaksana dan tentu melihat ini.
Kita melihatnya bahwa kita.
Ingin pemilu kita berkualitas.
Ke depan dan memang harus.
Pembelajaran kepada masyarakat.
Bahwa kita memang ingin.
Dakwah itu memang mengajak.
Mengajar bukan menghajar begitu.
Jadi kami sebagai partai politik.
Kami sebagai partai dakwah.
Kami ingin Islam yang moderat.
Islam yang rahmatan lil alamin.
Dan tentu kami menyerukan kepada semua pihak.
Terutama kepada para pendukung.
Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Untuk bersama-sama mengajak masyarakat.
Siapa pun secara elegan.
Pancasila, dan peraturan perundang-undangan.
Sehingga apa? Sehingga tidak.
Terjelas dalam kasus hukum.
Bang Anas, apa yang membuat kalau tadi Anda katakan.
Keresahannya real gitu ketika.
Forum-forum keagamaan dipakai.
Ya kritik pasti kan ada politik.
Pasti masuk dalam ceramah-ceramah.
Politik kebangsaan, politik kebudayaan.
Tapi kalau tadi yang ada ujaran-ujaran.
Kebencian tadi ada katakan.
Eskalasinya cenderung meningkat di tahun tahun politik.
Apa sih yang membuat itu kemudian?
Meningkat gitu. Kenapa forum-forum
Keagamaan yang harusnya jadi referensi.
Kesejukan, kedamaian dan politik.
Yang konstruktif, budaya yang konstruktif.
Moralitas yang konstruktif.
Diintrusikan atau masuk gitu.
Saya kira bahwa ini adalah.
Beberapa tokoh agama.
Sudah terjebak dalam mendukung-mendukung dan ikut.
Secara tidak langsung ya, kemudian untuk kepentingan politik.
Nah ini yang kemudian menjadi persoalan.
Sehingga kemudian misalnya dakwah.
Yang harusnya kemudian bisa menyejukkan.
Bisa memberikan kemudian.
Misalnya agar umat tetap.
Jangan karena gara-gara proyek 5 tahunan.
Pilkada, pilpres atau semua segala macam.
Kemudian orang menjadi.
Membuat keributan atau kemudian saling mengkafirkan karena.
Karena perbedaan-perbedaan itu.
Ini kan yang harus disampaikan.
Bahwa kebedaannya ada satu takdir, sebuah anugerah.
Yang harus disampaikan, apa pun lah mereka mau tokoh agama.
Apa pun, di ruang-ruang apa pun.
Kalau kemudian itu disampaikan, saya kira.
Nggak akan ada persoalan gitu loh.
Tapi kalau kemudian terjebak dalam dukung mendukung.
Nah, ini kemudian.
Ini dosa-dosa Anda semua nggak sih para politisi yang bertanya?
Tokoh-tokoh agama, para pendakwah yang harusnya.
Menjadi referensi kesejukan bagi masyarakat.
Tetap bersama kami. Ngomongin dosa deh.
Nah, bagaimana kemudian
Kita membentuk narasi yang konstruktif.
Agak simpulkan sedikit, ini katanya.
Intrusi intrusi kalau bahasa air lautnya.
Ini intrusi air lautnya ini.
Kepada para pendakwah harusnya jadi rujukan.
Bagi masyarakat untuk mencari kesejukan.
Dan kedamaian itu karena dukung mendukung.
Politik terlalu partisan yang sudah.
Semakin kental jelang politik berarti.
Anda merasa sebagai
Politikus, orang-orang yang terlibat dalam.
Pertarungan politik yang super hot di atas ini.
Gitu gak sih, Kang? Maksudnya mengajak-ngajak.
Ikut nyeret-nyeret. Ini kita mau buka-bukaan.
Aja gitu. Merasa nggak maksudnya?
Ikut berkontribusi nggak pada situasi?
Yang seperti ini gitu. Yang pertama.
Tentu kalau kami sih menghimbau.
Kepada semua pendukung ya.
Atau misalnya yang kontra dengan kita.
Memang tidak terjebak dalam.
Pelanggaran pemilu dan.
Juga tindak pidana.
ITE dan yang lainnya, ujaran kebencian.
Dan sebagainya. Jadi memang ruang-ruang.
Dakwah itu memang harus menyampaikan nilai-nilai.
Kebaikan, kesejukan, dan juga.
Poin pentingnya adalah bahwa memang tidak boleh.
Kita memaksakan oh tidak boleh membawa.
Ruang politik kepada ruang.
Kegiatan keagamaan. Karena kita
Bukan negara sekuler, kita.
Bukan negara komunis di mana.
Memang bahasa politik.
Dalam agama itu nggak boleh dibahas.
Di situ yang bahasa.
Politik yang menyatukan semua.
Pihak dan kemudian menyampaikan kriteria.
Pemimpin yang baik berdasarkan.
Agama seperti apa itu tentu harus disampaikan.
Tetapi memang ketika memang.
Di situ melakukan pelanggaran misalnya.
Ada kampanye di tempat ibadah.
Dan sebagainya. Siapa pun silahkan.
Diproses penyelenggara pemilu.
Bawaslu silakan diproses. Kemudian.
Penegak hukum silakan diproses dan.
Tidak boleh pandang bulu, kita harus transparan.
Dan kita tidak mau.
Menjadikan hukum sebagai alat.
Kekuasaan. Tapi partai politik memanfaatkan.
Situasi seperti ini nggak sih untuk bisa.
Mobilisasi atau bisa kita.
Pengaruhi gitu. Bagi kami itu tidak.
Fair kalau misalnya itu kemudian.
Melanggar hukum dan kemudian kita mencari.
keuntungan di situ jadi saya kira ini
Jadi saya kira ini Secara kultural, moral.
Kami terutama dari PKS selalu ingin.
Mendukung secara fair, mendukung secara
Rasional dan silahkan punya.
Argumentasi-argumentasi, tetapi kita
Harus menjaga persatuan dan kesatuan.
Dengan cara demokrasi, dengan cara.
Menyejukkan bagi semua sehingga memang.
Cita-cita kita ingin melahirkan.
Demokrasi pemerintahan yang baik ke.
Depan dan punya target 2019 ganti.
Presiden, Prabowo dan Sandi sebagai
Presiden ya itu bisa terwujud. Itulah.
Apa pun yang ditanya pesannya masuk.
Terus, tapi Mas Anas kembali. Anda juga.
Merasa ya mungkin bukan Anda, tapi mungkin.
Kelompok Anda atau partai Anda atau
Itu punya merasa punya quote unquote, wah.
Ikut membawa-bawa, mengeret-ngeret para
Ulama, para penceramah-penceramah.
Harusnya menjadi rujukan sejuk gitu.
Ikut berpolitik yang agak-agak kasar.
Gitu misalnya ya. Jadi tadi kalau dengar Kang
Pipin itu luar biasa gitu. Tapi justru.
Saya terakhir itu sempat malah dijelek-jelekin.
Juga saya dengan media-media sosial.
Dianggap sebagai tokoh DNA, anak dari.
Tokoh Aidit gitu loh. Dan yang paling
Yang paling parah adalah salah satu.
Yang kemudian dilaporkan ada kader dari.
PKS juga gitu loh, dari partai lain. Nah, ini kan.
Yang kemudian sangat bertolak belakang.
Dengan apa yang kemudian disampaikan oleh.
Kang Pipin. Tetapi kalau memang.
Memang seperti itu sangat luar.
Adalah memang dari awal itu dari tim.
Dari tim Pak Jokowi juga sudah.
Mengatakan bahwa kita itu memang sangat.
Menghindari politik identitas gitu loh. Sangat menghindari.
Kita ingin ada satu program.
Misalnya adu gagasan dan segala macam itu.
Yang kemudian ditawarkan kepada publik.
Sehingga kemudian misalnya tidak apa.
Namanya menggunakan misalnya politik.
Identitas sebagai upaya untuk
Misalnya menyerang perbedaan kita dan.
Itu akan menjadi malapetaka. Kalau misalnya.
Tadi Anda katakan para pendakwah, tokoh.
Kemudian sudah masuk ke apa namanya?
Abrasi partisan nih jelang-jelang apa.
Namanya tahun pemilu itu nggak.
Berusaha dimanfaatkan juga misalnya untuk.
Membantu mensosialisasikan mungkin atau.
Membantu mengkampanyekan dalam hal-hal yang
Ya silakan aja kalau memang.
Itu nggak haram ya buat politik ya? Seperti itu. Tetapi kan sepanjang kemudian misalnya dia tidak
Misalnya gini, sepanjang dia kemudian.
Tidak melakukan hoax, fitnah, hate speech.
Kan ada batasan-batasannya. Yang penting.
Inilah kira-kira bahwa itu kan sulit.
Kemudian untuk lakukan kontrol ya.
Artinya bahwa yang pasti ada instrumen.
Hukum. Ketika kemudian mereka kemudian.
Misalnya memanipulasi atau menyalahgunakan.
Misalnya hal-hal yang kemudian bisa.
Merugikan apa namanya kepentingan.
Orang banyak, maka ya hukum yang penting.
Yang terakhir. Menjadi sebuah instrumen. Oke, yang terakhir.
Bagaimana partai politik ini kemudian.
Ikut berkontribusi Kang Pipin dan juga.
Mas Anas untuk membuat hal-hal yang.
Tidak yang kita resahkan, yang kita
Takuti bahwa ya udahlah para pendakwah.
Para penceramah yang harusnya hidup di
Tengah masyarakat menjadi rujukan apa?
Moral dan juga mungkin rujukan politik, tapi.
Politik kebangsaan itu betul-betul.
Ada di rel gitu. Partai politik tidak.
Ganggu-ganggu lah, tidak pakai-pakai lah.
Supaya masyarakat tetap bisa mendapat.
Rujukan yang betul-betul fair dan clear.
Kang Pipin. Pertama, tidak ada larangan.
Para ulama, para pendakwah itu memilih.
Sesuai dengan pilihan politiknya. Karena
Itu dilindungi oleh konstitusi. Itu.
Pertama. Dan yang kedua, selama memang
Yang disampaikannya adalah benar, bukan hoax.
Dan yang disampaikannya adalah sesuatu.
Yang memberikan pendidikan kepada.
Masyarakat dan itu terkait dengan.
Politik saya kira itu sah sah saja. Dan.
Kita memberikan ruang itu.
Dan kami sebagai partai politik, terutama.
Dari Prabowo Sandi selalu ingin.
Menyampaikan bahwa concern kami adalah.
Terkait dengan isu ekonomi. Jadi kami
Ingin membuka lapangan pekerjaan.
Seluas-luasnya kami ingin menurunkan.
Harga-harga yang saat ini menjadi beban.
Masyarakat dan kami tidak bermain di.
Penting saat ini di mana masyarakat saat
Ini membutuhkan karena dalam poin.
Politik agama ya, misalnya bukan politik.
Maksudnya isu tentang keumatan itu salah.
Satu ada isu tentang keadilan dan.
Kesejahteraan, keadilan dan.
Kemakmuran. Itulah poin utama kita.
Dan di situ para penceramah.
Pendakwah silakan saja berkontribusi.
Untuk memberikan pencerahan juga kepada.
Masyarakat penting bagi kita untuk yang penting.
Main dalam kasus hukum. Jadi saya kira.
Kritik silahkan disampaikan. Kalau kita
Mendengar kontennya para habib.
Atau para penceramah itu sebetulnya.
Banyak yang menyampaikan kritiknya. Tapi.
Ketika memang sudah offset, sudah menyentuh.
Hal-hal yang kira-kira bisa melanggar.
Hukum. Saya kira memang siapa pun, baik.
Pendukung Pak Prabowo.
Maupun pendukung Pak Jokowi, kami ingin.
Hukum, penegak hukum, penyelenggara pemilu.
Itu menegakkan aturan seadil-adilnya bagi.
Siapa pun transparan, hukum tidak.
Dijadikan sebagai alat kekuasaan. Oke, Mas.
Anas, terakhir dari Anda. Iya, yang pasti.
Gini, bahwa tadi saya tinggal menambahkan aja.
Sebagian besar tentu kita sangat setuju ya.
Tetapi jelas bahwa narasi kemudian.
Dibangun dalam persoalan pilpres ini.
Adalah yang pasti adalah gagasan menghindari.
Politik-politik identitas yang kemudian.
Dapat bisa memecah belah persatuan persatuan.
Untuk apa memecah belah persatuan kita.
Tadilah tentang masalah etnis kan, mengadu.
Domba etnis tadi soal masalah Cina.
Kemudian masalah pribumi atau suku-suku.
Atau misalnya dalam kasus Tampang Boyolali.
Misalnya melecehkan seperti itu. Nah, ini.
Merupakan narasi-narasi yang kemudian.
Dapat memecah belah kita, persatuan kita.
Bahwa yang pasti kita harus punya semangat.
Semua partai politik, kita semua pendakwah.
Atau apa pun lah sekiranya tokoh-tokoh politik.
Punya semangat yang sama untuk dapat kita.
Dalam kerangka perbedaan keragaman kita.
Gitu loh. Ya, jangan karena proyek.
Tahunan. Nah, itu yang.
Kemudian menjadi persoalan. Mudah-mudahan partai politik.
Saling mengadu domba, saling.
Kemudian ini atau tidak menerima.
Kekalahan. Ini kan narasi yang dibangun.
Misalnya kalau kayak dari ceramahnya.
Yang tadi saya katakan dari Bahar.
Misalnya tanggung jawab yang milih.
Jokowi, tukang mebel dipilih. Itu adalah.
Pernyataannya. Nah, ini kan seolah-olah.
Tidak menerima kan. Nah ini ya kan menerima.
Sebuah konsekuensi dari demokrasi dan.
Saya khawatir ya, takutnya kalau kemudian.
Itu tidak diproses hukum akan dinilai orang.
Hoax dan hate speech itu sebagai sebuah kewajaran, ini malapetaka.
Yang paling penting ada semua partai.
Politik juga ikut berkontribusi supaya.
Membuat narasi-narasi dan diksi-diksi.
Yang dipakai oleh siapa pun, politisi,
Para juru kampanye termasuk para.
Pendakwah atau mungkin tokoh tokoh agama.
Yang juga mungkin quote unquote tadi sudah.
Punya preferensi politik juga narasinya.
Harus sejuk, damai, dan juga membangun.
Secara konstruktif. Kritik boleh, kritik.
Boleh asal konstruktif dan juga.
Menyatukan kita semua karena Indonesia.
Jangan sampai terbelah cuma gara-gara.
Politik 5 tahunan. Terima kasih Kang Pipin.
Terima kasih, Mas Anas.